Padahal sehari sebelumnya, mahasiswi yang nyambi kerja ini baru saja menjadi korban kejahatan jalanan yang dikenal di Yogyakarta dengan nama Klitik. Saja kembali Ia dilukai tanpa alasan oleh sekelompok orang bersepeda motor. Bekas luka masih terlihat di tangan kirinya yang hanya ditutup dengan pembalut luka. Mahasiswi sebuah perguruan tinggi swasta ini menuturkan ia menjadi korban kejahatan di underpass Kentungan Sleman.
Tak jauh dari tempatnya bekerja pada Senin sekitar jam 6 petang.
Pipoy merasa tangan kirinya dipegang paksa orang tak dikenal saat mengendarai sepeda motor tanpa ada upaya pembegalan.
Tajam atau gimana. Jadi aku langsung tarik tanganku. Jadi kayak mungkin kebeset langsung di situ.
Yang aku tahu ya, kalau begal pasti kan diambil uang.
Itu begal diambil uang.
Terus kalau yang
Kan katanya kalau di Jogja memang banyak yang kayak gitu.
Katanya yang suka bacok-bacok, yang suka bawa.
Pas aku post di Twitter juga ada yang komen.
Klitih itu emang masih ada, Kak, di Jogja, katanya gitu.
Cuman alat tajamnya biasanya ya golok, celurit, cutter, segala macam.
Makanya pas ada yang komen, itu kayaknya cutter deh Kak lukanya.
Pipoy memilih berbagi kisahnya di media sosial dan tidak melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
Aku kalau mau lapor pasti kan aku nggak tahu platnya, jenis motornya.
Yang aku tahu cuma Matic.
Matic kan banyak, pasti nanti ditanya kayak gitu kan.
Platnya juga aku nggak lihat.
Sementara itu di hari yang sama, kejadian serupa terjadi di lokasi berdekatan, tepatnya di Jalan Kaliurang.
Bedanya, Polres Sleman telah menangkap 6 orang yang diduga menjadi pelakunya.
Satu di antaranya masih berusia anak.
Keenam orang pelaku sudah ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Mapolres Sleman.
Mereka diancam hukuman maksimal 12 tahun penjara dan denda 100 juta rupiah.
Barang bukti yang berhasil kita amankan.
Yang pertama adalah.
Apa ini namanya? Celurit ya.
Celurit ini yang digunakan oleh tersangka RM untuk melukai korban.
Ini berhasil kita amankan.
Sudah diakui juga oleh pelaku.
Kedua aksi kriminal jalanan yang terjadi di Kabupaten Sleman ini
Mendapat respon langsung dari Gubernur DIY Hamengkubuwono ke.
Sultan menyarankan sebuah solusi.
Kami bentuk.
Pada waktu itu.
Satu lembaga seperti konsultan.
Untuk mengatasi kenakalan anak. Ya kan?
Tapi akhirnya juga kita harus bicara dengan orang tua.
Bicara dengan saudara.
Kalau dia memang punya kakak, punya adik.
Jadi semua itu harus kita kumpulkan.
Kita beri pemahaman untuk dialog.
Ya memang.
Memang tidak mudah.
Kalau seperti ini hanya satu keluarga.
Ini kan berarti ke 10 kepala keluarga gitu.
Tapi memerlukan biayanya.
Pada waktu itu mereka minta begini ini 3-4 juta.
Menangani satu keluarga itu.
Bagi saya itu masih terlalu mahal.
Aksi kejahatan jalanan yang dikenal dengan nama Klitih ini
Mempunyai beberapa ciri yang sama.
Yaitu korbannya acak.
Dilakukan secara berkelompok.
Dan naik sepeda motor.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.